Orang itu, orang itu kalau tidak salah namanya.
Dia memang orang kepercayaan Mas Prabu. Amira, ayo kita ikutin dia. Eh, tunggu! Apa untuk mematikan rasa cinta
Apa yang tadi mau Mas Prabu katakan?
Ya Allah, gimana kalau ternyata
Ternyata selama ini Mas Prabu memang ada kaitannya dengan kematian Mas Ihsan.
Aini, saya kok akhir-akhir ini jadi banyak berpikir deh. Perasaan tuh kayaknya nggak enak banget.
Saya jadi berpikir, kayaknya yang membunuh Iksan itu adalah
Mas Prabu suami kita.
Ya, saya sih nggak berani nanya langsung ya sama suami kita.
Kamu tahu kan?
Dia itu orangnya seperti apa.
Tapi tentang masalah Iksan ini,
Rasanya ada yang menjanggal sekali.
Menurut kamu gimana?
Coba deh kamu pikir pertama-tama nih ya.
Dia itu ngotot banget bahwa suami kita sudah membunuh ayahnya.
Lalu yang kedua, si Utari ibunya Amira.
Dia tuh benci dan sangat tidak suka dengan suami kita.
Ditambah lagi, suami kita itu paling gak suka dan paling anti banget kalau mendengar kata-kata nama Iksan, mantan kamu itu.
Kamu tahu sendiri kan?
Mas Prabu itu kalau udah nggak suka sama orang, dia bisa melakukan apa aja.

Kita berdua bisa apa sih, Aini? Kita kan cuma perempuan.
Kita mau cari tahu.
Ya nggak mungkin ya.
Gak mungkin lah.
Kita kan nggak berani.
Saya tinggal dulu ya.
Soalnya mau ke salon.
tapi aku lagi kesana oke
Semua ini terasa sangat.
Aku memang harus.

Mira, Tante tahu kamu selalu lewat jalan ini.
Makanya Tante tunggu di sini.
Ada yang ingin Tante bicarakan sama kamu, Amira.
Sebetulnya Tante mau nanya sesuatu sama kamu.
Tante mau nanya tentang kematian ayah kamu.
Kau pembunuh ayah saya.
Kamu pembunuh ayah saya.
Kenapa waktu di pemakaman kamu menuduh suami tante sebagai pembunuh ayah kamu?
Kamu itu sepertinya yakin.
Sekali Amira.
Kalau yang sudah membunuh ayah kamu itu suami tante.
Tante gak ngerti kenapa kamu bisa yakin seperti itu.
Tolong kasih tahu Tante.
Ada apa sebenarnya?
Ini yang dijanjikan Prabu Wijaya buat kamu.
Tapi ingat, jangan sampai ada yang tahu kalau semua ini adalah Prabu Wijaya yang nyuruh.
Sebenarnya aku dengar sendiri, Tan.
Aku dengar kalau
Orang yang nyuruh mandor di tempat ayah kerja buat bunuh ayah tuh.
Makanya waktu di makam ayah aku berani ngomong kayak gitu sama Pak Prabu.
Lalu kamu lihat dengan siapa mandor itu bicara?
Ya, aku cuma inget mukanya doang kayak gimana, Tante.
Tapi, apa benar orang itu memang suruhannya Mas Prabu?
Orangnya seperti apa, Amira?
Orangnya itu seperti.
Itu orangnya, Tante.
Itu orangnya di sana.
Iya, dia orangnya.
Orang itu, Amira.
Orang itu kalau tidak salah namanya Erlanda.
Dia memang orang kepercayaan.
Amira, ayo kita ikutin dia.
di mana dia
Eh, tunggu!
Papa.
mana tante lewat jalan sini kan
Di sini.
biar nanti tante cari tahu saja tentang orang itu ya
Biar nanti Tante cari tahu aja tentang orang itu ya.
Tapi apa Tante benar-benar kenal sama orang itu?
Kalau nggak gimana caranya kita cari tahu tentang orang itu, Tan?
Apa aku harus bilang ke Amira ya?
Kalau orang itu memang adalah orang kepercayaannya Mas Prabu.
Atau lebih baik aku pastikan dulu masalah ini ke Mas Prabu.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Amira, kita ke sana dulu ya.
Ada yang perlu Tante bilang ke kamu.
Untung mereka nggak lihat aku.
Hampir saja tadi ketahuan.
Sepertinya tadi Bu Aini dan Amira mengetahui sesuatu tentang aku.
Aku harus laporkan masalah ini ke Prabu Wijaya.
Amira, apa betul orang tadi yang bicara dengan mandor di tempat ayah kamu bekerja?
Iya benar, Tante.
Soalnya aku pernah lihat sendiri.
Dia tuh lagi ngobrol sama mandor di tempat ayahku kerja.
Tante ini, dia sebenarnya siapa sih, Tan?
Ada hubungannya sama suami tante.
Tante sendiri nggak tahu, Amira.
Orang itu memang kenal dengan suami tante.
Dia itu orang kepercayaannya Mas Prabu.
Kenapa kamu melotot ke saya?
Kamu mau bikin onar lagi?
Jangan macam-macam sama Prabu Wijaya kamu ya.
Jangan macam-macam ya.
Macam-macam kamu ya.
Kenapa hati aku terasa pedih dengan kata-kata Tante.
Ini. Padahal.
Aku juga udah tahu.
Kalau emang Pak Prabu yang nyuruh orang untuk bunuh ayah.
Apa sebenarnya dalam hati aku?
Kalau anggapanku terhadap Pak Prabu selama ini salah.
Karena aku juga nggak tahu kenapa belakangan ini.
Aku sangat tersentuh dengan perhatian kebaikan Pak Prabu.
Apa aku ini anak durhaka?
Tante ngerti perasaan kamu.
Kita nggak perlu bahas ini lagi ya.
Nanti biar Tante bantu tanya ke suami Tante.
Tentang masalah ini.
Aku tidak boleh tinggal diam.
Aku harus mencari tahu.
Apa benar Mas Prabu yang menyuruh orang untuk membunuh Mas Ihsan?
Kalau sampai benar Mas Prabu orangnya.

Aku benar-benar tidak bisa membayangkan.
Kalau selama ini ternyata.
Aku menikah dengan seorang pembunuh.